Sebanyak 40 lokasi yang akan dijadikan tempat pemungutan suara di Kabupaten Tulang Bawang, Lampung terendam banjir Minggu siang.
Kemudian besok akan di groundbreaking lagi.
Banyak hal sebenarnya diceritain gitu.
Selebihnya adalah petani berusia 35 tahun ke atas.
Harga GKP di tingkat usaha tani akan hancur, hancur-hancuran lagi.
Khususnya tanah milik Kasultanan.
Misal beberapa jam atau jam sekian sampai jam sekian.
Oke Mario, sekarang saya beralih ke Ayu ya.